siapapun orang kalau mau menyumbang itu korporasi maupun individu itu jelas nanti dengan yang

Kalau saya menyumbang langsung dalam kategori perseorangan, identitas saya jelas. Nah, ketika ada perkumpulan menyumbangkan dana sedemikian besar, bahkan hampir melewati

Pasal dana kampanye juga di. Kalau tadi secara deskripsi dari
kita tinggal mau lihat aliran mana
Dari kita di TKN, dari golfer ini berapa sih sumbangan si A, si B pemain golf itu? Entah.

Kumpulan golf itu dia menjadi member di sana.

Kemudian mentelaah datanya satu persatu. Nah, data

Kemudian mempublikasikannya kepada publik.
Kita buka juga misalnya di rekeningnya ini Prabowo Sandi, ada sumbangan dari.

Masukin rekening gitu loh, enggak. Pasti melalui transfer dan nanti.
Ada bukti. Pasti ada bukti. Nah, yang memang yang 94 juta ini yang tidak ada nama. Itu kan keterangan KPU 94.

Terity mungkin.
Kalau dari belakang nih dana pilpresnya yang masuk di LADK itu sekitar 2 miliar, yang untuk dari LPSDK 54 miliar 50 juta 911 ribu 562. LADK awal dana. ya
Kampanye. Oke, kalau tadi ada yang
Sebenarnya saya ingin ke Bang Miftah ya. Menariknya.
kalau perusahaan kan sudah jelas dari pt lintas teknologi indonesia
Yang disubmit ke KPU memang terpapar majority.
Dari Bang Sandi dan Pak Prabowo ya.

Sejauh ini memang 73% pendanaan itu dari sumbernya dari.
Bang Sandi dan 24% dari Pak Prabowo dan sisanya baru dari yang lain.
Jadi gelombang dukungan.
Masyarakat yang sangat besar. Jadi kalau kita saksikan.
Bagaimana setiap datang ke daerah itu Bang Sandi disumbang oleh.
Banyak orang dari apa namanya datang ke Medan, ulama memberikan sumbangan kecil, tapi sumbangannya itu apa namanya saut menyahut.
Bapak yang memberikan dompetnya, amountnya mungkin hanya 150 ribu, 200 ribu. Tapi poinnya adalah kita ingin membedakan dengan dari TKN tempat Pak Inas. Kalau di sana terlihat sekali bahwa ini incumbent petahana.
Apa namanya, sumbangan-sumbangan dalam jumlah besar. Yang kalau kita mau
Mengkritisi golfer ini kan golfer mirip Pak Mas Treng ya, Bendum TKN, dan itu harus dibuka, Bang. Siapa penyumbangnya? Kita
Kandidat ya sudah dari masyarakat umum gitu loh.
Bagaimana orang bahkan ada datang.
Ke daerah itu, oh, itu ibu-ibu semua tuh ngumpulin kresek.
Memberikan sumbangan kepada Bang Sandi. Nah, ini.
Mau kita jadikan tradisi baru. Bagaimana
Partisipasi masyarakat terlibat dalam pembiayaan kampanye untuk mendukung.
Dan untuk diketahui ya, Bang Sandi sudah berkeliling ke 1.000 titik di
undang undang mana yang melarang perkumpulan golf menyumbang kepada pipet
Namanya dari Bang Sandi yang datang untuk membiayai itu. Nah, ini kan tradisi baru.
Bagaimana partisipasi itu dari bawah dan yang mengundang, yang memberikan pembiayaan karena sesuai dengan visi misi dan.
Gagasan yang ditawarkan oleh pemimpin politik. Baik, kita akan jeda dulu. Nanti Kang.
Masuk ke pihak Jokowi Maruf Amin terkait dengan tadi.
Besarnya partisipasi masyarakat dan juga tadi para golfer yang ternyata di.

Tetaplah bersama kami. Ada dua nih. Ada yang dikumpulkan dulu dia kirim satu kali. Ya, Anda masih bersama kami untuk membahas seberapa transparankah dana.

Ada orang di balik itu. Kang Ilyas, Kang.
misalnya ada ar atau perusahaan ar saya ingin bikin grup golf
DTG-nya 18 miliar sekian. 18,2 ya. Itu bisa jadi itu dikumpulkan sama mereka dalam rekening mereka, kemudian mereka yang
Baru transfer. Nah, kalau kita melihat laporan KPU bahwa yang bermasalah ada 94 juta, berarti ini nggak.
Tapi nanti silakan aja minta sama.
ada dua hal sebenarnya ya
Belum selesai. Oke, Kang. Nah, sedangkan untuk sumbang-sumbangan masyarakat sendiri kok kita kan lebih besar. Iya. Gitu. Kenapa lebih besar? Kita nggak

Kita mau mendidik masyarakat, ini kan harus terhindar daripada conflict of interest. Siapa pun orang kalau mau menyumbang itu korporasi.
Korporasi maupun individu itu jelas nanti dengan.
Yang dia sumbang ini ada hubungan kait mengait nggak kalau dia nanti berkuasa? Makanya tradisi baru yang kita ingin tawarkan ini berbeda. Ini Saya lagi bicara, belum selesai. Saya lagi bicara. Saya lagi bicara, Bang. Tadi Abang bicara, saya diam. Saya lagi bicara. Nah, kalau kita, ya udah kalau nggak dari kandidatnya, dari masyarakat. Sehingga jelas.
Memang masyarakat yang menyumbang hutang budi kepemimpinan Prabowo Sandi. Kalau Allah menggariskan.

nah ini kalau sumbernya kemudian dicatatkan sebagai perkumpulan golfer artinya rkdk
Mau lihat aliran mana? Mau aliran yang perusahaan-perusahaan besar dan jujur saja.

tapi ini bisa jadi karena frekuensinya banyak begitu ya ada seratus satu ratus tiga belas atau berapa kali
Kita sudah kali kedua melakukan laporan kepada publik. Dan yang kedua, kita juga punya namanya Galang Perjuangan.
Mas. Jadi kita ada namanya Galang Perjuangan.
nah kalau perseorangan yang menyumbang langsung ke rekening khusus dana kampanye dicatatnya
Laporkan, kita sudah sampai per detik ini sudah ada 3,7 miliar.
Galang perjuangan Prabowo Sandi. Ada 50 ribu, 100 ribu, 1 juta, ada yang 1.000. Jadi ini yang tradisi ini yang ingin kita coba dari.

Kenapa kita apa tidak boleh? Apakah
jadi gini ya makanya yang gak dipahami ini bukan sumbangan anggota
Saya mengatakan undang-undang mana yang melarang perkumpulan golf menyumbang kepada Pilpres? Ya, Mbak Almas mungkin ada tanggapannya. Undang-undang memang tidak melarang, justru kelompok adalah sebentar. Nah, Sebentar, tunggu, saya belum selesai Saya Justru kelompok.
Itu kan undang-undang mana itu yang melarang itu ya?
Kalau memang tidak ada yang larang, ya sudah jangan dipersoalkan.

proses proses proses ini dia itu di obsesikan untuk pengembang
Ya, ada 100, 113 atau berapa kali bisa jadi perseorangan yang menyumbang ke KPU. Bisa jadi Nah, kalau perseorangan yang menyumbang langsung.
Sebagai perkumpulan golfer, artinya RKDK Jokowi Ma'ruf.
Menerima dari perkumpulan golfer.
Entah itu perkumpulan golfernya nanti dari uang kas.
Atau sumbangan-sumbangan anggotanya.
Nah, itu bisa saja.
Kemudian poin yang kedua.
Poin yang kedua yang perlu.
ini bukan sumbangan anggota
Boleh saya lanjutkan sebentar ya?
Ya sebentar, ini saya hanya luruskan.
Ini bukan sumbangan anggota.
Yang namanya kita mengadakan turnamen golf.
Itu tidak harus anggota gitu loh.
orang yang ikut serta acara itu datang
Kita mengundang.
Kita nih, saya punya perkumpulan golf.
Yang akan saya undang nanti bermain golf.
Tidak harus misalnya anggota saya.
Mungkin Mbak Almas menganalogikan.
Itu ada mungkin ada dana.
Karena simpelnya begini.
Kalau saya justru misalnya kampanye ya.
Daripada ditampung dulu ke perkumpulan golfer.
Lebih baik kalau ada perseorangan yang menyumbang.
Langsung aja ke RKDK.
Asal dananya nanti lebih jelas.
Namanya siapa, NPWP-nya, pekerjaannya apa.
Kalau di perkumpulan golfer.
Yang dicatatkan hanya nama pimpinannya.
Tapi asal dananya dari mana belum tentu dicatat.
Saya boleh nambah?
Sebentar, Pak. Ini saya luruskan.
Tapi kalau tadi Pak Ina.
Tapi gini, tapi kalau tadi Pak Inas menyebutkan Bukan organisasi.
Lantas ada anggota yang nanti pada patungan.
Nah, justru ini kalau kayak gini.
Sekarang kalau kita main bola.
Iya, tadi sudah dijelaskan.
Saya punya perkumpulan golf.
Tapi bukan selalu kalau turnamen.
Anggota dari perkumpulan itu main.
Misalnya kita mengundang 288 orang main golf.
Itu saya akan sebar undangan.
Kadang-kadang malah saya jual undangan.
Untuk ikut main golf.
Juta udah sama.
Entah itu anggota atau tidak anggota.
Yang pasti asal dana kampanyenya harus jelas dicatatkan.
Saya boleh tambahin.
Ini dua.
Tadi saya ada satu hal lagi yang belum.
Mau yang jujur.
Terbuka apa adanya.
Kayak Prabowo Sandi.
Dari kandidat atau dari masyarakat memang sedikit.
Atau mau yang empat gulipat?
Tidak ada.
Dibuat, Bos. Dibuat.
Pakai ini.
Jadi ada dana yang masuk.
Karena dana ini sangat banyak.
KPU. Dibuat.
KPU yang akan buka. Dibuat.
Oh, di atas sana ya.
Kamu atur yang sana.
Nah, karena Mas Inas ini tidak mengerti. Gitu.
Mas Treng sudah mengakui.
Kalau kita main saham.
TBIG itu kodenya Tor bersama kok.
Jadi dan apa namanya?
Jangan-jangan sekarang mau pakai.
Jadi ini maksud saya, Mas Inas mau jujur tidak?
Apa tidak gitu?
Kita coba dengar dulu ICW. Sebenarnya gimana?
Ada sumber dana gelap.
Yang ini mau diatur.
Dan dipilah-pilah. Kita serahkan. Dipilah-pilah. Kita dengerin dulu dari Kamu segini.
Baik dulu Abang sama.
Curiga. Sama Kang. Dari tadi kan kita berbicara soal.
Dana yang rawan di pihak kelompok.
Tapi yang perlu menjadi catatan adalah.
Dana yang rawan di dana kampanye itu.
Bukan yang disumbangkan melalui kelompok saja.
Yang disumbangkan dari pasangan calon juga.
Menurut kami di ICW rawan.
Pasangan calon partai politik juga rawan.
Jadi kalau dananya didominasi oleh.
Pasangan calon juga itu bukan.
Merupakan suatu prestasi begitu ya.
Kenapa? Karena di undang-undang kita.
Pasangan calon maupun partai politik.
Jumlah atau besaran sumber.
Besaran dana kampanyenya tidak dibatasi.
Besaran sumbangan dana kampanye tidak dibatasi.
Nah, ini juga penting.
Ketika ada pasangan calon.
Yang memberikan sumbangan kepada.
Diri mereka sendiri.
Harus dijelaskan juga asal dana kampanyenya dari mana.
Jadi tidak hanya fokus kepada kelompok.
Begitu ya. Berarti yang terjadi di Prabowo Sandi dengan Sandi.
Kalau di Prabowo Sandi sangat clear.
Dan semuanya melalui mekanisme perbankan.
Ditransfer dari rekeningnya Pak Prabowo ke tim.
Dari ada bargaining terbuka dan tidak ada.
Dan tidak ada.
Nah, ini kan.
Sebenarnya logik yang dipakai Inas Nasrullah bisa dilihat. Gitu. Kalau
Bang Sandi sama Pak Prabowo.
Untuk dirinya jelas.
Dia sudah selesai dengan dirinya.
Kalau yang ini imbang proyek.
Cara berpikirnya Pak Inas Nasrullah.
CNN Indonesia Prime News segera kembali. Tapi
Tadi itu. Sama ini kan seperti itu.
Anda masih di CNN Indonesia Prime News.
Dan masih membahas mengenai transparansi dana sumbangan.
Kepada Pilpres 2019.
Yang akan dibahas mengenai.
Bagaimana transparansinya, pertanggungjawabannya?
Accountability-nya dan juga supervisinya.
Kalau tadi Mbak Almas mengatakan.
Sebenarnya tidak hanya dana yang disumbangkan dari kelompok.
Dari pihak ketiga tadi, tapi juga.
Individu di mana paslon sendiri. Kalau kita lihat.
Pasangan Prabowo Sandi justru.
Bang Sandinya nih dominan untuk memberikan dana besar.
Pada kampanye 2019.
Kalau Anda melihat ini menjadi bumerang tidak?
Ya, prinsipnya begini.
Sumbangan yang berasal dari kelompok.
Pasangan calon dan partai politik.
Kita bisa tidak tahu sumber aslinya.
Dari mana? Memang form di
Yang ada di lampiran PKPU.
Itu mengharuskan setiap pasangan calon.
Dalam menerima sumbangan dana kampanye.
Harus mencatatkan asal dana kampanyenya.
Dari mana? Nah, ini kemudian yang harus.
Dibuka oleh KPU begitu ya ke depannya.
Tapi ya sejauh ini memang.
Tidak ada, apalagi kalau di pasangan calon.
Dan partai politik. Tidak ada batasan sumbangan.
Dana kampanye. Kalau di kelompok kan masih
Ada 25 miliar. Tapi kalau pasangan
Sah-sah saja. Mau menyumbang 100 miliar.
Juga sah-sah saja. Padahal.
Kita juga perlu melihat asal dana kampanyenya.
Dari mana? Jangan sampai kemudian.
Juga berasal dari perseorangan.
Atau pihak ketiga, tetapi karena
Mereka tidak ingin nama
Atau identitasnya dipublikasikan.
Atau tidak ingin melebihi batasan.
Dana kampanye yang sudah diatur.
Oleh undang-undang, kemudian disumbangkan melalui
Pasangan calon dan partai politik baru.
Kemudian masuk ke RKDK. Ini yang kita
Khawatirkan, makanya kami mendorong.
Baik itu sumbangan dari kelompok.
Sumbangan dari partai politik maupun pasangan.
Calon asal dana kampanyenya harus.
Dananya harus dibuka kepada publik.
Kalau ke Bang Miftah bisa menjelaskan mengenai itu. Justru Mbak Almas
Kita nggak usah khawatir sama.
Dari BPN Prabowo Sandi. Kita justru.
Nggak bisa lah seperti yang sampaikan.
Almas tadi itu 4 gulipat.
Orang tiba-tiba kasih dulu.
Ke rekening pribadi Pak Prabowo, Bang Sandi.
Ke tim resmi enggak. Kan semua PPATK bisa jelas lihat.
Semua transfernya dari rekening.
Pribadinya Pak Prabowo ke tim BPN.
Dan rekening pribadinya Bang Sandi.
Dan dari masyarakat, hanya itu saja.
Kita membuat tradisi baru.
Untuk membiayai politik di Indonesia ini.
Dan kita harus terbuka pada publik.
Politik di Indonesia ini mahal, apalagi.
Running presiden, tapi bagaimana?
Ini seperti di Amerika kan, ketika Obama.
Mengalahkan McCain itu.
Membuat tradisi baru dalam.
Pembiayaan kampanye. Sedikit-sedikit.
Tapi dari banyak orang. Tradisi inilah yang
Ingin kita kembangkan dari Prabowo Sandi.
Bagaimana masyarakat yang didatangi oleh Bang
Pak Prabowo dan Bang Sandi itu ikut.
Terlibat dalam pembiayaan ini. Bagaimana
Platform Galang Perjuangan yang kita buat.
Sekali lagi, bisa dicek di Telegram.
Terbuka langsung aja Mbak, cek.
Itu Galang Perjuangan bot.
Bisa daftar tahu nanti sudah berapa.
Dana yang terkumpul. Bang Miftah, kalau itu dari puluhan ribu.
orang kecil kecil kita kalau melihat tadi
Selain Anda katakan dari partisipasi masyarakat.
Kemudian Bang Sandi sendiri sangat dominan.
Kenapa justru Bang Sandi dibandingkan dengan mungkin
Dari beberapa partai pengusung lainnya yang ikut.
Berpartisipasi seharusnya juga ikut.
Mengusung bersama untuk dana kampanye.
Kita bisa memahami. Kalau jadi wapres bisa balik lagi.
Pilpres dan Pileg serentak.
Kalau sifatnya mendukung.
Prabowo Sandi kalau diuangkan mungkin.
Lebih. Tapi kan itu nggak bisa masuk.
Dalam mekanisme pembiayaan bagaimana.
Dan kegiatan-kegiatan di daerah yang dilakukan.
Oleh caleg-caleg partai pendukung.
Di mana pilpres dan pileg yang serentak.
Saya pikir itu lebih besar daripada yang ada ya.
Karena ini kan serentak, tapi.
Memang kita memahami apabila.
Sampai detik ini partai.
Lain, pengusung lain belum ada.
Menyumbangkan finansial ya, tapi sumbangan.
Dalam bentuk sosialisasi.
Yang terjadi secara masif di seluruh jaringan.
Partai pengusung. Wah, itu kalau diuangkan mungkin.
Pasti besar sekali. Tapi memang tidak ada.
Salurannya kan, justru pelaporannya.
Caleg-caleg partai pendukung.
Prabowo Sandi di mana ada Partai Gerindra.
PKS, PAN, Berkarya, Demokrat di laporan.
Legislatif itu juga merupakan.
Meski Bang Sandi harus menjual beberapa kali saham.
Dari Saratoga sendiri ya. Ya, tapi saya begini ya.
Bang Sandi ini publik.
Mesti belajar. Kejadian.
Tokoh politik seperti Bang Sandi.
Satu dalam semiliar kejadian mungkin.
Ada anak muda, udah selesai.
Dengan dirinya, berhasil berbisnis.
Mau terjun ke politik dan membukakan.
Mata kita betapa mahalnya pembiayaan.
Ya dia udah, dia ikhlas saja. Bagaimana.
Miliar habis di Pilkada DKI.
Tapi dia dengan ikhlas ya inilah terbuka.
Dia tidak ada apa namanya.
Merasa itu beban.
Itu rezeki yang datang dari atas kepada dia.
Kita membuka mata sama-sama.
Politik di Indonesia ini mahal.
Dan marilah kita sama-sama jujur dan terbuka.
Kita mulai melibatkan partisipasi.
Yang lebih mencerdaskan.
Dan juga mungkin orang-orang yang terlibat di negara, Bang ya.
Ini debat yang bagaimana.
Ke depan ini pembiayaan.
Politik itu yang teman-teman juga ICW udah riset.
Bersama KPK ya. Penguatan.
Partai politik, bagaimana.
Politisi baik itu lahir dari kampanye.
Yang mahal. Sehingga membuat orang-orang.
Yang berkapital besar lah yang bisa.
Terlibat dalam politik ini. Cuman
Ke depan ini harus.
Jadi refleksi kita bersama gitu.
Daripada kita Bang Ines mau menambahkan.
Jadi begini ya, ini kan kejadian Sandi.
Ini kan udah klise ada yang terjadi sama.
Caleg-caleg. Banyak caleg-caleg di bawah.
Di kabupaten kota.
Mendanai sendiri biaya. Mendanai sendiri, jual mobil.
Lantas nyalek. Kan kemudian Sandi juga gitu.
Jual saham, nyapres.
Nanti apa? Yang terjadi juga seperti yang
Di bawah gitu. Setelah dia jual mobil.
Dia jual segala macam. Nanti.
Begitu dia duduk, dia akan mengembalikan itu.
Juga minta balik lagi pasti itu.
Pasti minta balik. Apalagi kalau yang dikeluarkan.
Sandi sampai kata sampai 200 miliar untuk.
Untuk saat ini. Itu kan pasti dia akan.
Cari balik, apalagi di seorang pengusaha.
Pasti akan cari balik. Nah, ini.
Kau sebentar, nanti sebentar. Ini tudingan. Tudingan.
Sekarang kalau kita nanti cari balik lagi.
Tujuannya kalau misalnya kita mau nyapres.
Atau kita nyalek, jual-jual segala.
Macam, pasti kita akan cari balik lagi.
Untuk apa gitu loh? Lebih baik tetap aja.
Dia tetap diusaha dan.
Dan dia kembangkan.
Malah dibikin susut, dibikin susut.
Dengan jual-jual jual saham, saya yakin.
Dia sebagai pengusaha besok akan.
Bagaimana mengembalikan uangnya seperti itu.
Kalau dia jadi presiden, apakah bisa
Kembali uang seperti Kita pakai. Bang Mita ada tanggapan
Itu otak kotor seorang.
Apakah akan kembali uangnya gitu? Ya, Bang Mita.
Kecuali dengan nanti dia bermain.
proyek kita minta tanggapan dari iban sudah dibuktikan oleh
Bang Sandi, dia dengan ikhlas.
Di Wagub tidak ada sama sekali.
Kan belum selesai. Bahkan gajinya saja dia serahkan.
Untuk masyarakat dan.
Itu yang saya bilang, Indonesia itu bersyukur.
Ada seorang Sandiaga Uno. Dia
Lain daripada yang lain, membukakan.
Otak berpikirnya pikiran kotor kayak Bang Inas tadi.
Oh, ini proyek jual abis ini.
Dan itu yang ternyata
Saya pikir itu yang cara berpikir. Caleg-caleg itu seperti
Itu. Nah, kita kan harus khawatir juga.
Kekhawatiran itu bagaimana?
Nah, makanya saya ini debat terbuka.
Icw, pembiayaan politik di Indonesia mahal.
Muda terbaik di Indonesia mau.
Bisa terjun dalam politik di Indonesia.
Baik legislatif atau menjadi presiden.
Ini concern kita bersama.
Jangan kita amini gitu loh.
Nah, makanya kita harus terlibat. Partisipasi masyarakat.
Makanya di Prabowo Sandi itu yang membantu kampanye masyarakat.
Sekarang saya ke Itu lewat otak proyek tadi itu.
Kita ngebantu. Kalau golfer-golfer.
Memang ada di dalam persoalan.
Di mana pembiayaan politik kita luar biasa mahal.
Tidak hanya di Pilpres sebenarnya.
Tapi juga di pilkada dan pilkada legislatif.
Tetapi solusi untuk mengatasi.
Biaya politik yang luar biasa mahal ini.
Bukan dengan mengharuskan.
Dalam kontestasi pemilu, membiayai pemilu.
Kalau kemudian solusinya harus itu.
Bagaimana nanti kalau ada anak muda lain?
Yang terbaik bangsa kalau tadi bahasa Pak Miftah.
Tetapi mereka tidak punya uang.
Nah, ini akan menyulitkan juga begitu ya.
Solusinya juga bukan dari yang lain.
Menurut kami di ICW idealnya.
Politik berbiaya tinggi ini.
Solusinya adalah.
Masyarakat juga mau menyumbang kepada.
Pasangan calon wakil presiden.
Dan wakil presiden. Kita praktekkan di BPN Prabowo Sandi.
Dan kita belum melihat ya, ICW belum melihat.
Baik itu di kubu nomor 1 maupun di kubu nomor 2.
Biaya yang luar biasa besar dari masyarakat.
Padahal pendukungnya kalau kita lihat banyak.
Tapi kalau kita lihat angka sumbangannya.
Itu kan masih kecil begitu ya.
Di pihak Pak Jokowi misalnya harga jumlah sumbangannya.
Sekitar 159 miliar ya.
Sementara di pihak Prabowo Sandi.
Jumlahnya masih Banyak banget.
Di bawah 50 juta.
Di bawah 50 juta rupiah.
Nah, ini harapan kami ke depan.
Karena kampanye kan masih ada waktu.
Bulan lagi dan nanti.
Kedua kubu juga diminta menyampaikan.
Laporan penerimaan dan.
Penggunaan dana kampanye. Baik.
Semoga kita bisa melihat ada sumbangan.
Besar dari masyarakat, bukan dari
Kelompok yang merupakan perkumpulan.
Tadi ataupun dari.
Pasangan calon dengan jumlah sumbangan.
Yang luar biasa. Terima kasih sekali buat waktu.
Sayang sekali kita Oke. Saya setuju. Dan ini yang kita praktekkan.
Terima kasih semua untuk waktunya.
Juga Bang Miftah dan juga Kang Inas.
Terima kasih untuk perbincangannya.
Mengenai transparansi ini merupakan salah satu hal yang penting.
Terkait dengan bagaimana partisipasi juga.
Masyarakat memberikan sumbangan seperti tadi.
Icw katakan bahwasanya sebenarnya diharapkan.
Masyarakat tidak hanya.
Memantau proses jalannya pemilu, tapi juga.
Berpartisipasi aktif memberikan.
Sumbangan juga dan juga memantau bagaimana.
Transparansi dari dana.
Yang masuk pada saat kampanye.
Pilpres 2019 mendatang.
CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami.